Kita beralih ke informasi lainnya untuk menjaga keamanan kota Surabaya di hari libur panjang Tahun Baru.
Anggota Sabhara Polrestabes Surabaya melakukan patroli selama 24 jam ke sejumlah objek vital.
Total ada 2.000 personil yang disebar ke seluruh kota agar pergantian malam tahun baru berjalan lancar.
Sejak pagi, petugas gabungan Sabhara Polrestabes Surabaya melakukan patroli pengamanan ke sejumlah objek vital.
Untuk menjaga keamanan kota dalam menyambut hari libur tahun baru 2019.
Lokasi yang menjadi sasaran patroli adalah pusat perbelanjaan, stasiun, dan toko emas.
Tim Srikandi ini misalnya, mereka adalah anggota Sabara khusus polisi wanita.
Yang melakukan penjagaan dengan menggunakan Segway.
Agar lebih cepat dan sigap apabila ada masyarakat yang membutuhkan bantuan.
Setiap hari mereka berkeliling ke lokasi yang berbeda-beda secara bergantian.
Selain itu, anjing pelacak K9 juga dikerahkan untuk melakukan sterilisasi dari ancaman bom, pencurian, dan narkotika.
Masyarakat merasa lebih aman dengan adanya patroli pengamanan ini.
Seneng aja sih, ngerasa aman, terjaga, terus kayaknya nggak ada kekhawatiran di liburan begini kan biasanya tuh takut kenapa-napa gitu.
Kalau saya sih nyaman-nyaman aja kalau misalkan ada penjagaan gini.
Kalau bisa sih kalau dalam sehari.
Itu beberapa kali harus ada kayak gini.
Apalagi kan di Surabaya pasti ada yang dulu tuh masalah bom dan sebagainya, itu lebih nyaman lagi lah.
Patroli ini terus dilakukan selama 24 jam dengan melibatkan 2.000 anggota polisi yang tersebar di seluruh wilayah kota Surabaya.
Upaya-upaya dalam hal ini kegiatan operasi kepolisian, operasi Lilin Semeru, itu ditingkatkan kepada tempat-tempat keramaian.
Yang apalagi bersamaan dengan liburan, liburan sekolah.
Tentunya tempat-tempat keramaian itu yang menjadi prioritas kami.
Tempat pertokoan, pertokoan toko emas.
Patroli pengamanan ini dilakukan sampai libur tahun baru 2019 berakhir. Odi Cornelia, Surabaya.